Eh, Tin, kok diem aja sih?
Gimana tadi audisinya?
Piye iki? Kalau aku ngomong, nanti Pak Susilo ndak jadi nemuin aku sama produser itu.
Kok diem aja sih, Tin?
Ngambek ya? Menang kalah lo.
Dah, lu ditanya diem aja lu. Lu lolos audisi apa kagak?
Kan itu Centini kenapa sih? Ditanya diem aja.
Ya, ditanya pada diem aja.
Kesambet setan gagu di mana sih, Pak De?
Duh, ini mata kayaknya ngantuk banget nih.
Eh, Pi, Centini udah pulang belum?
Enak aja ngatanya ini berlagu.
Enggak, dia tuh gak belagu.
Dia itu pergi diajak Ndoro. Tahu nggak?
Yang bilang belagu siapa? Centini udah pulang, cuman gak mau ngomong.
Duh, kamu ini loh, dasar kamu tuh iri hati ya.
Jadi suka nuduh macem-macem ya.
Orang nggak apa-apa dituduh.
Aduh, belibet deh. Ya udah, ya udah, udah.
Nyuruh bikin kopi.
Kamu tuh gak ada jatah bikin kopi di sini.

ya ya ya aduh aduh aduh
Oke, sekarang coba kamu nyanyi satu lagu.
Saya pingin dengar suara dasar kamu, oke?
Sing biasa teng kampung nggih, Pak.
Suwe ora jamu.
Jamu godhong telo.
Suwe ora ketemu.
Temu pisan gawe gelo.
Ya nopo, Pak? Suaranya, Pak.
Gila suara kamu.
Tapi saya kok terus pengen minum jamu ya?
Centini sakit kok, Pak. Bikin jamu nanti Centini bikinin.
Suara dasar kamu semuanya.
Tapi perlu harus ditata kembali.
Kok kayak prabot nih, Pak?
Pakai ditoto segala.
Maksud saya kamu perlu latihan secara mental dan fisik.
Loh, Centini kan mau jadi penyanyi toh, Pak.
Kok suruh latihan fisik sama mental?
Itu kan kayak hansip toh, Pak.
Maksud saya kalau kamu latihan fisik itu ya.
Untuk latihan pernafasan biar panjang. Ya.
Kalau latihan mental supaya kamu nggak grogi.
Nggih, Pak, nyanyi ae, ini merinding ya, Pak. Iya ta?
Sekarang kita latihan pernafasan. Coba ambil.
Tenang, konsen ya.
Yang panjang.
Aduh, Den Bobby ngagetin orang aja nih ah.
Cemberut mulu kenapa sih?
Dikerjain lagi sama Centini.
Enak aja. Bagaimana dia mau ngerjain saya coba? Hah?
Sekarang diajak ngomong aja kagak mau.
Udah gitu yang lebih parah lagi.
Lengkap penderitaan saya tuh.
Udah bang, kalau udah nasib terima aja bang.
Eh, enak aja. Eh, Nek Bobby.
Biarin, gua kagak cuci tuh motor.
Sementara latihan udah ya.
Cukup, cukup sekarang. Udah, kamu beres beres.
Alah, tasnya ketinggalan, Pak, nuwun sewu, Mas.
Terus ya. Oke.
Papi ngerjain Centini lagi, Pi.
Apa ngerjain? Justru papi baru mempersiapkan.
Untuk masa depan Centini yang lebih bagus.
Apaan maksudnya tuh, Pi?
Udah jangan ikut campur urusan papi sama dia. Ya.
Mending kamu konsen sama Cindy.
Ya udah kalau papi nggak mau ngasih tahu.
Ntar Bobby tanya aja sendiri sama Centini.
Papi yakin sekarang.
Kamu nanya nggak bakal dijawab sama Centini, Pak.
Papi nggak konsekuen nih namanya, Pi.
Katanya kan Papi mau antar Centini audisi.
Bobby samperin ke sana, Bobby cek.
Nggak ada papi sama Centini.
Kalau soal audisi tadi papi sudah anterin ke sana.
Papi lihat situasinya, tempatnya gak cocok untuk Centini.
Ya bisa, tapi jangan sedih, jangan sedih.
Papi sudah siapkan acara program yang lebih bagus untuk Centini.
Papi nggak lucu, Pi. Nggak lucu, Pi.
Papi namanya nikung dari belakang kalau kayak gitu.
10 0 ya.
Sekarang papi mandi dulu.
Pi, kamar papi di situ.
Eh, Tin, kok diem aja sih? Gimana tadi audisinya?
Kalau aku ngomong, nanti Pak Susilo ndak jadi nemuin aku sama produser itu.
Kok diem aja sih, Tin?
Ngambek ya sama Mas Bobi ya? Gara-gara Mas Bobi nggak anterin kamu audisi ya, Tin?
Tin kok cuekin Mas Bobi sih, Tin?
Masalah yang kemarin, Tin.
Kan Mas Bobi udah jelasin sama Tini. Tini juga katanya kan udah ngerti.
Sekarang Mas Bobi dicuekin.
Tin, tunjukin Mas Bobi dong.
Sepurone aku, Mas.
Centini kono maksud untuk ngediemin Mas Bobi.
Centini juga gak marah kok sama Mas Bobi.
Cuma Centini itu ingin dapat kesempatan, Mas.
Ketemu sama produser.
Apalagi cita-cita Centini memang ingin jadi penyanyi dari kecil.
Loh, ternyata kamu di sini toh.
Mbok cari ke mana-mana lu.
Robi itu yang selalu bikin gara-gara.
Awas, nanti tahu rasa Mbok akan membalasmu.
Eh. Ngapain lagi bawa ember?
Ngapain, Bo? Bawa ember?
Makanya jangan suka kamu nyakitin Centini.
Tuh dia sampai nangis kayak gitu, kasihan kan?
Kan, firasat gue udah gak enak tadi di bawah ember tuh.
Nyesel gue pakai nanya.
Apes banget dah.
Masa mandi di mana ntar diomelin papi mami baru tau rasa.
Siapa yang mandi nih disiram, disiram.
Bang, bang, bang.
Nggak tahu tuh kesambet setan di mana.
Ada apa ya?
Ini rumah banyak setannya ya.
Baru jak ngomong pergi.
Disiram sama air.
Loh, kelepasan, Mas.
Kenapa sih, Tin? Marah sama Mas Bobi?
Mas Bobi ada salah ya, Tin ya?
Ini kan demi prosedur.
Prosedur apaan, Tin?
Centini kan mau dikenalin sama.
Jadi Centini itu harus gak boleh ngomong sama siapa pun kata bapak.
Biar nanti kalau dites Centini itu bagus.
Lulus gitu suaranya.
Tin, namanya bukan prosedur.